Pembelajaran tatap muka semakin dekat untuk kembali dilaksanakan.
Banyak aspek yang harus dipertimbangkan khususnya oleh para orang tua siswa.
Pertimbangan itulah yang menjadi modal penting pada akhirnya mereka mengizinkan anak-anaknya untuk kembali ke sekolah.
Teresia Janjang Wigati, orang tua murid di SMP Negeri 217 Jakarta.
Memastikan langsung keadaan sekolah anaknya apakah sudah siap untuk melakukan pembelajaran tatap muka.
Dia memantau sejumlah prasarana seperti keran mencuci tangan hingga ruang kelas yang digunakan.
Selain itu, Theresia juga berkomunikasi aktif dengan pihak.
Sekolah agar ia betul-betul yakin untuk mengizinkan anaknya menjalankan pembelajaran tatap muka di masa pandemi COVID-19.
Kita dipanggil dari pihak sekolah untuk sosialisasi semua secara bergantian jam-jamnya itu.
Nah, di situ kita percaya karena di situ dijelaskan secara terperinci persiapan-persiapan nanti anak masuk sekolah.
Tak jauh berbeda dengan apa yang dilakukan Dwi Hesti.
Ibu dari salah satu siswa di SMK Negeri 32 Jakarta.
Dia mengizinkan sang anak untuk mulai uji coba sekolah tatap muka pada 7 April lalu.
Sebelum itu, Dwi aktif memastikan kepada wali kelas sang anak bahwa pihak sekolah betul-betul menjalankan protokol kesehatan ketat selama proses tatap muka berlangsung.
Kemudian kami juga peninjauan ke pihak sekolah, memastikan bahwa memang sekolah itu untuk memadai.
Atau memungkinkan untuk dilakukan tatap muka.
Dan saya lihat memang di SMK 32 itu bagus ya.
Artinya dari awal, dari depan, kemudian ke dalam, kemudian gedungnya, terus kemudian ruangannya itu kan juga ada jendela yang semuanya harus terbuka.
Yang itu yang paling penting menurut saya, karena supaya ventilasi itu, pertukaran udara itu selalu berjalan.
Beragam pertimbangan orang tua dijawab oleh pihak sekolah.
Yang berkomitmen untuk serius menerapkan kebiasaan baru saat pembelajaran tatap muka dilakukan.
Semua kita sudah sepakat ya bahwa untuk protokol kesehatan itu wajib, itu nomor satu.
Itu nomor satu.
Sehingga ini diterapkan bukan hanya pada saat piloting secara terbatas ini.
Ini akan kita lanjutkan sampai nanti apabila memang sekolah ini sudah masuk secara reguler.
Secara rutin.
Tak ketinggalan, Ketua Umum Pengurus Besar Persatuan Guru Republik Indonesia atau PGRI, Unifah Rosyidi mengatakan.
Guru sudah siap berkomitmen menjalani protokol kesehatan selama mengajar secara tatap muka.
Jadi kalau guru sendiri, insya Allah siap.
Karena kan ada.
Daftar isian yang harus dilakukan.
Diisi oleh guru.
Dan itu juga apa namanya, implikasinya itu nggak sederhana.
Jadi insya Allah.
Dan itu guru kan terpanggil karena kewajiban. Insya Allah guru-guru siap untuk melaksanakan prokes. Restu orang tua berperan penting.
Dalam proses pembelajaran tatap muka di masa pandemi COVID-19. Harapannya,
Siva Maulida, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.